Tersangka ditangkap petugas setelah adanya laporan dari seorang warga Pekanbaru berinisial CM.
Yang mengaku korban tidak mengembalikan sepeda motor miliknya yang dipinjam.
Kepada korban, tersangka menyatakan meminjam sepeda motor untuk membantu pekerjaannya.
Sebagai wartawan CNN Indonesia yang bertugas di Pekanbaru.
Belakangan diketahui bahwa sepeda motor sudah dijual oleh tersangka tanpa sepengetahuan korban.
Polisi juga menemukan banyak aksi penipuan dan kejahatan yang dilakukan tersangka.
Baik di Pekanbaru maupun di Duri, Bengkalis.
Untuk sementara tersangka ditahan di markas Polsek Tenayan Raya.
Guna dilakukan penyelidikan lebih lanjut.